Ini daftar harganya, Pak Ustadz.
Barangnya diambil dulu.
Nanti baru dibayar.
Kalau udah laku.
Sepatu boot 50.000.
Iya, Pak Ustadz, lengkap semuanya.
Kita jual berapa, Pak Ustadz?
Ngambil untung itu tidak boleh banyak-banyak.
Iya, Pak Ustadz.
Jual saja 90.000.
Ngapain sih si Dadang?
Pakai belaga beli susu lagi.
Kok kamu ada di sini sih, cu?
Aduh, ampun, kenapa jadi begini ya?
Julia mengalahkan semuanya.
Entin juga.
Makin cantik aja cucu.
Bener sama kamu, cu.
Nggak peduli ada si Dadang.
Akang keluar ya, cu ya.
Wah, ini mah nggak usah minum susu.
Udah seger duluan nih.
Dadang bisa aja.
Mak, ngapain sih Mak kemari?
Jangan sekarang, Ma. Jangan sekarang, Ma.
Ini susu asli nih ya.
Asli atuh Kang.
Langsung dari pabriknya.
Buat apa, Mak?
Kalau kamu mata keranjang.
Dang, saya teh emang udah tua.
Si Debbie pan masih SD.
Mana mungkin punya anak jadi punya cucu.
Iya, ini teh cucu, Mak.
Jangan ke mana-mana, cu.
Sekarang cucu teh jualan susu.
Suger, susu seger diminum langsung buger.
Cuk, kamu kan jualan susu sapi.
Kenapa dandan gini?
Ini daftar harganya, Pak Ustadz. Pemilik toko setuju barangnya diambil dulu, nanti.
Untung itu tidak boleh banyak-banyak. Iya, Pak Ustadz. Jual saja 90.000. Oh, tadinya saya mau jual 60.000, Pak Ustadz.
Jangan banyak-banyak bukan berarti terlalu sedikit.
Saya tahu yang punya jepit itu.
Saya tahu kamu di dalam.
Enggak, saya udah punya.
Udah punya. Ini mah beda, sugar.
Saya mau kasih tahu.
Pak Ustadz. Tapi buat Kang Dadang.
Aceng, Kang Akum, Kang Idoy.
Hebat. Segala sesuatu itu.
Harus dipandang dari segala macam sisi.
Itu yang namanya perspektif.
Pak Ustadz, ini teh cucu anaknya Mama Imas.
Lihat saya semuanya.
Iya, Pak Ustadz.
Cucu, kenapa kamu teh berpakaian seperti itu?
Ini teh seragam perusahaan, Pak Ustadz.
Eh, jangan dekat-dekat.
Ini teh musola.
Tidak boleh pakai pakaian seperti itu.
Ganti pakaian seragam kamu itu dengan yang ada kancing di lehernya.
Pak Ustadz, cucu teh udah pernah ganti seragam.
Tapi susunya malah gak laku.
Kamu teh jualan susu, bukan jualan aurat.
Jangan dekat-dekat musola.
Ya udah kalau gitu.
Siapa giliran ajan?
Nah, gitu dong, pinter.
Harus banyak makan roti ya.
Nanti kalau Dede nggak mau makan.
Ibu di Jakarta sedih.
Kalau ibu sedih.
Nanti ibu nggak bisa kerja di sana.
Si Hasan udah berangkat ke Sumatera.
Kamu bisa nggak gantiin Hasan antar jemput Jennifer ke sekolah?
Ah, bisa, bisa, Doi.
Mulai besok ya.
Makan lagi rotinya.
Eh, Kang Idoy.
Alhamdulillah baik, Kang.
Sekarang kamu tinggal di mana?
Tapi mama masih di Jonggol.
Di sana buka warung juga?
Tapi teh sepi di sana.
Makanya cucu sekarang bantuin mama.
Sekarang cucu jualan susu.
Masih banyak pekerjaan yang halal.
Udah merajalela.
Udah masuk ke kampung-kampung.